Isu dua poros pengusung capres mencuat jelang pendaftaran capres pada pemilu 2024.
Apalagi bakal Capres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo masih membuka peluang berduet dengan Prabowo Subianto.
Apakah wacana dua poros koalisi Pilpres mungkin terjadi?
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Politisi senior PDI Perjuangan Andreas Parera.
Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore, Bapak-bapak. Selamat sore, apa kabar? Selamat sore, Rifana. Selamat sore. Saya mau ke Gus Jazil ini sebagai pihak yang pertama menyampaikan ini ke publik dan akhirnya.
Gus Jazil, Anda yang mengatakan pertama kali soal wacana dua poros koalisi di Pilpres 2024, apa maksudnya? Apakah berarti
Salah satu di antara Ganjar, Prabowo atau Anies ada yang gagal maju. Gus Jazil. Pertama, wacana dua poros ini bukan wacana baru.
Dan itu sudah kerap kali dikalkulasi baik oleh pengamat maupun publik.
Ketika peristiwa Cilacap dulu, ketika Pak Prabowo dan Pak Ganjar main di sedang panen raya.
Namun kemudian itu hilang.
Dan publik kemudian melihat dinamikanya sampai hari ini.
Memang di dalam dinamika pandangan publik maupun di media sosial.
Sekarang sudah terbentuk dua poros.
Poros perubahan dan poros non perubahan.
Nah, poros perubahan itu diwakili oleh pasangan Amin, Mas Anies dan Gus Muhaimin.
Yang non perubahan atau disebut keberlanjutan.
Itu diwakili oleh bacawa pres, baca pres Pak Ganjar dan Pak Prabowo.
Yang keduanya sampai hari ini belum menemukan pasangannya.
Makanya ketiga statement saya itu yang mungkin dipotong.
Saya akan melihat nanti pada awal Oktober.
Jika belum terbentuk, tidak ada dua poros yang ada itu.
Belum mendeklarasikan pasangan calonnya.
Insya Allah akan terjadi dua poros.
Habis itu disautin oleh para peneliti, para politisi.
Dan itu memang mungkin saja.
Toh itu sudah pernah dulu ada di sawah berdua.
Ya gitu kan.
Jadi kalau sampai awal Oktober.
Porosnya Pak Ganjar ataupun Pak Prabowo tidak deklarasi cawapresnya.
Kemungkinan peluangnya mereka bergabung besar ya menurut Gus Jazil ya?
Kira-kira seperti itu, Nana.
Tapi kan jadwal kemudian sekarang diperpanjang lagi.
Yang semula 10 Oktober, sekarang 19 Oktober.
Tentu prediksi saya juga agak mundur, Nana.
Cuma beda satu minggu. Gus.
Ya, cuma beda.
Kira begitu.
Atau justru mengundurkan jadwal itu semakin memastikan.
Bahwa akan terjadi dua poros.
Dua koalisi yang ada belum akan terbentuk dengan cepat.
Pasangan capres dan cawapresnya.
Kami sudah mengalami itu, Nana.
Saya bukan ngomong kosong bahwa ketika KKIR itu setahun belum.
Belum bisa memutuskan.
Padahal cuma dua partai.
Bagaimana dengan 4 partai atau 7 partai?
Dan saya pikir itu juga akan terjadi.
Semacam diskusi yang hangat.
Di dalam koalisi itu.
Mungkin bisa mengarah ke deadlock.
Mungkin bisa mengarah pada.
Ujung-ujungnya pada satu poros.
Sehingga terjadi dua poros.
Saya mau ke PDIP.
Bang Andre, bagaimana kemudian PDI Perjuangan menilai
Wacana Pilpres 2024 hanya akan diikuti dua poros.
Jadi kalau menurut PKB tadi.
Kalau sampai awal Oktober atau mundur sedikit.
Belum ada cawapresnya Mas Ganjar ataupun Pak Prabowo.
Mereka bisa bergabung menjadi satu.
Melawan Pak Prabowo Ganjar atau Ganjar Prabowo.
Melawan Anies Mohaimin.
PDI Perjuangan melihatnya bagaimana wacana dua poros ini?
Ya, sama seperti apa yang tadi disampaikan oleh Mas Jazilul tadi.
Memang sebenarnya wacana ini belum bicara soal.
Waktu itu belum bicara soal siapa siapa ya.
Bahkan di PDI Perjuangan itu lebih jauh sebelumnya malah.
Menyangkut pilpres ini, alangkah baiknya gitu kalau misalnya.
Ini hanya ada dua pasangan.
Memang pro dan kontra lah.
Ada yang mengatakan bahwa.
Kalau dua pasangan situasinya akan menjadi.
kembali seperti dua ribu sembilan belas
Tapi ada yang mengatakan bahwa ya.
Situasi pasti akan berubah.
Orang tidak akan lagi terjebak di dalam pembicaraan.
Tentang atau isu-isu yang berkaitan dengan politik identitas.
Mari kita mulai dengan apa?
Tapi dua pasangan ini maksudnya supaya pemilu itu satu putaran.
Dari segi efisiensi waktu.
Itu akan.
oke tampaknya kita mengalami
kendala komunikasi dengan bang andreas
Suaranya Bang Andreas hilang ini.
Oke, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Bang.
andreas bang andreas bisa mendengar suara saya
Oke, kami tidak bisa mendengar suaranya Bang Andreas ya.

Saya mau ke Mas Burhan dulu deh.
Apakah kemudian wacana pilpres akan diikuti dua poros itu?
Mengingat pendaftaran capres.
Tinggal sebulan lagi.

Tidak ada sesuatu yang mustahil.
Termasuk opsi dua poros.
Masih ada kemungkinan terbuka atau terjadi.
Tentu dengan berbagai syarat atau kondisi.
Yang pertama adalah.
Tergantung konfigurasi elektoral.
Antara tiga capres jelang pendaftaran.
Jadi kalau misalnya.
Situasi elektoral antara Ganjar dan Pak Prabowo masih sangat ketat.
Dan hasil kalkulasi dari kedua belah pihak.
Menunjukkan keduanya.
Sama sama punya peluang untuk menang.
Kemungkinan besar yang terjadi bukan duet.
Tetapi kalau misalnya yang terjadi.
Hasil kalkulasi misalnya menunjukkan.
Head to head salah satu di antara Prabowo atau Ganjar.
Peluang menangnya lebih besar kepada pihak lain.
Nah, Mbak Puan belum lama mengeluarkan statement.
Soal kemungkinan duet.
Antara Prabowo dengan Ganjar.
Termasuk membuka opsi Ganjar sebagai cawapres.
Menurut Mbak Puan, tergantung situasi satu bulan ke depan.
Artinya poros dua.
Dua poros ini bukan sesuatu yang mustahil.
Dan yang kedua adalah.
Anies Baswedan menciptakan kejutan.
Selama sebulan ke depan.
Naik elektabilitasnya secara tajam.
Dan itu mengancam elektabilitas Ganjar atau Pak Prabowo.
Jadi ada dua kondisi.
Tetapi kalau misalnya.
Mas Anies masih dianggap kurang kompetitif.
Dibanding dua nama teratas.
Dan saat yang sama Prabowo maupun Ganjar.
Tidak ada yang mau mengalah sebagai capres.
Oke, jadi tergantung banyak faktor ya.
Tergantung elektoralnya Mas Anies.
Kemudian bagaimana elektoralnya Pak Prabowo.
Dan juga Mas Ganjar itu banyak faktornya begitu ya.
Saya akan masuk nanti lebih dalam ya.
Soal peluang duet ini ketimbang peluang duel.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Newsroom. Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Kita akan lanjutkan dialog kita tentang pendaftaran Pilpres makin dekat, isu dua poros mencuat bersama dengan politisi senior PDI Perjuangan Andreas Parera, Wakil Ketua Umum PKB.
Jazilul Fawait dan juga ada Direktur Eksekutif Indikator Mas Burhanuddin Muhtadi. Saya mau ke Gus Jazi lagi.
Gus Jazil, apakah kemudian PKB melihat besar ya?
Peluang bergabungnya Ganjar Pranowo dan Prabowo dalam satu perahu.
Sebenarnya peluang besar atau kecil.
Yang penting ada peluang.
Sebab koalisi yang dibangun itu sesungguhnya.
Itu koalisi yang ditata oleh elit.
Tidak banyak orang terlibat sebenarnya.
Dan.
Perubahan-perubahan itu bisa berlangsung sangat cepat.
Karena memang dinamika elit ini kadang sulit sekali untuk ditebak.
Bahkan oleh setingkat Pak Burhanuddin Muhtadi.
Kira-kira begitu ya.
Biasanya selalu menggiring opini elit lewat survei.
Yang kadang-kadang variabel elektoral juga nggak perlu dihitung gitu.
Namun yang jelas.
Seperti disampaikan oleh Pak Burhan tadi.
Deklarasi Amin ini kemudian mengacak sinyal yang lain.
Sehingga Pak Burhan tadi menganggap bahwa.
Elektoral Amin ini akan menjadi rujukan.
Apakah poros menjadi tiga atau dua?
Yang saya dengar begitu tadi.
Kalau ternyata elektoral Amin itu meroket.
Dan yang lain mengalami penurunan.
Maka akan ada yang saya sebut tadi.
Apa yang diduga oleh publik.
Hanya ada dua poros.
Poros perubahan dan poros non perubahan.
Akan terjadi dalam peta koalisi yang ada.
Jadi kalau soal peluang besar atau kecil.
Di dalam politik yang kecil bisa membesar.
Yang besar bisa mengecil.
Itu tergantung elitnya. Ya.
Karena ini memang diatur oleh elit ya.
Tapi saya mau ke PDI Perjuangan.
Menggabungkan antara Ganjar Pranowo dengan Prabowo Subianto.
Ini kan sulit mau ada yang mengalah begitu ya.
Tapi Mas Ganjar kemarin mengatakan masih terbuka peluang.
Berduet dengan Pak Prabowo Subianto.
Ini siapa kemudian yang mau mengalah ini?
Bang Andre, kalau memang bergabung ya.
Ya, di politik itu semuanya mungkin gitu.
Politik itu kan saya selalu mengatakan ya.
Dan itu juga sangat tergantung juga di dalam.
Pembicaraan-pembicaraan antara para pimpinan partai.
Untuk kemudian menemukan solusi apakah mau tetap.
Di dalam proses, di dalam tiga poros seperti sekarang.
Atau kedua poros dengan penggabungan seperti itu.
Ruang itu sangat terbuka gitu.
Pada dasarnya ya kita lihat bahwa ketika partai ini mencalonkan.
Mengusung kandidat, kan orang berpikir mengusung untuk menang kan.
Atau ikut dalam poros kemenangan itu gitu.
Orang kalau tahu kalah atau lihat bahwa kemungkinan kalah itu besar ya.
Lebih baik kita ini kan apa kita bergabung gitu.
Kemungkinan-kemungkinan ini kalau dibicarakan artinya dengan.
Dengan kepala dingin, dengan melihat ruang-ruang untuk bisa berdialog.
Bukan hal yang tidak mungkin gitu.
bukan hal yang tidak mungkin
Itu tadi saya katakan, wacana ini sebenarnya sudah jauh-jauh hari.
Jadi pembicaraan dengan pertimbangan soal efisiensi.
Hingga kita tidak terlalu banyak buang-buang waktu.
Buang-buang anggaran untuk pemilu.
Nah, pertimbangan-pertimbangan menjadi dasar pertimbangan.
Oke, Bang Andre, bahwa peluangnya masih terbuka itu iya.
Tapi di sisi lain PDI Perjuangan mau nggak mengalah kalau misalnya nanti Ganjar jadi cawapresnya Prabowo.
Atau tetap bersikukuh harus capresnya Ganjar karena elektabilitasnya jauh lebih tinggi.
Nah, ini kan menyatukan ini sulit kalau mau menjadikan satu perahu.
Dalam tradisi PDI Perjuangan.
Yang saya ketahui dan ya saya kira teman-teman pun bisa mengamati, melihat bagaimana.
Karena kalau satu hal yang perlu kita lihat dari politik itu di partai itu kan adalah.
Political behavior kan, Mas Burhanuddin paham itu.
Dan political behavior itu adalah apa yang lebih banyak muncul dari pimpinan partai.
Di dalam PDI Perjuangan tradisi ketika ketua umum sudah memutuskan itu biasanya sulit untuk berubah gitu. Oke.
Itu apa tradisi yang ada gitu, perilaku politik di PDI Perjuangan.
Tapi apakah itu akan berubah di dalam perjalanan ya kita lihatlah.
Ruang-ruang perubahan itu juga bisa terjadi di dalam dialog dialog.
Kalau memang itu terjadi gitu. Oke.
Mas Burhan, menyatukan Prabowo dengan Ganjar ataupun Ganjar Prabowo ini kan sulit.
tadi bang andre bilang biasanya kalau sudah diberikan
Keputusan oleh Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri tidak bisa berubah.
Artinya kan kedua partai ini tidak akan mau mengalah begitu ya.
Yang menjadi capres siapa, yang menjadi cawapres siapa.
Kan sulit untuk menyatukan dalam satu perahu ataupun satu poros, Mas Burhan.
Di atas kertas sulit untuk membayangkan masing masing pihak.
Mas Ganjar atau Pak Prabowo mengoreksi keputusan partai masing masing.
Karena Mas Ganjar sudah ditetapkan oleh Ibu Ketua Umum sebagai capres.
Pak Prabowo juga demikian.
Nah, pertanyaannya siapa yang mau mengalah?
Tetapi pernyataan Mbak Puan tadi sore itu membuka tafsir bahwa ada kemungkinan.
Buat PDI Perjuangan, meskipun tentu sangat bergantung sama Ibu Mega ya.
Untuk membuka opsi Mas Ganjar sebagai cawapres Pak Prabowo.
Itu pernyataan.
Batin. Tapi.
Dilihat satu bulan ke depan.
Itu yang dicek adalah situasi head to head.
Jadi kalau misalnya Pak Prabowo masih unggul head to head secara jauh.
Dan penipisan jarak tidak berlanjut.
Sekarang kan terjadi penipisan jarak nih.
Mas Ganjar mengalami rebound.
Tetapi kalau satu bulan kemudian ternyata masih unggul juga head to headnya.
Bahkan signifikan secara statistik.
Ya, saya menafsirkan Mbak Puan tidak menutup opsi bergabung dengan Pak Prabowo.
Meskipun lagi-lagi dari sisi tradisi politik.
Pdi Perjuangan itu nyaris nggak pernah terjadi.
Saya tidak tahu persis ya di tingkat lokal.
Tapi di tingkat nasional belum pernah terjadi mengoreksi keputusan.
Jadi semuanya ini masih spekulatif.
Jadi sebenarnya bukan karena faktor Anies Baswedannya saja.
Kalau misalnya naik kemudian punya potensi.
Dua poros pendukung pemerintah akan bergabung.
Tapi juga sangat tergantung oleh kalkulasi menang kalah.
Nah, ini yang kita ingin cek.
Tentu ada plus minusnya.
Minusnya kalau kita cuma dua pasang.
Itu pluralisme politik akan terganggu. Nah, itu.
Itu yang kedua ya.
Pluralisme politik karena bagaimanapun ada preferensi pendukung Mas Ganjar melihat Mas Ganjar sebagai orang nomor satu.
Pendukung Pak Prabowo melihat Pak Prabowo sebagai nomor satu.
Kemudian pendukung Mas Anies.
Kalau dipaksa di dalam menu di atas meja hanya dua pasang.
Itu secara kompetisi kontestasi.
Substansi demokrasi agak mengganggu kesehatan demokrasi.
Selain faktor polarisasi dan seterusnya.
Tetapi juga ada keuntungan.
Keuntungannya tadi Pak Andreas sudah menyampaikan.
Jadi pemilunya makin cepat.
Kemudian kita cepat untuk move on.
Ekonomi makin cepat untuk recovery tanpa harus menunggu wait and see.
Itu kemungkinan besar dua putaran memang.
Sampai sekarang belum ada.
Tanda tanda tiga tiganya maju kemudian selesai dalam satu putaran.
Artinya ongkos politik untuk pemilu juga makin besar.
Jadi ada plus minusnya.
Meskipun ongkos politik pemilu lebih besar.
Tapi masyarakat diberikan suguhan ataupun diberikan pilihan lebih banyak.
Itu lebih baik untuk iklim demokrasi kita ya, Mas Burhan ya.
Semakin banyak yang berkontestasi.
Di Pilpres itu semakin bagus sebetulnya bagi rakyat.
Jadi pilihannya juga semakin banyak.
Tapi kita tunggu nanti bagaimana keputusan MK.
Meskipun lagi-lagi ini.
Kalau dua pasang, dua poros.
Itu kabar buruk buat pasangan Amin.
Jadi kalau di survei.
Akan lebih susah ya.
Belum tentu, belum tentu. Itu.
Kan analisisnya Pak Burhan.
Itu kabar baik buat Amin.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan. Datanya seperti itu.
Itu kabar baik.
Buat Amin.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan elit.
Karena masyarakat ataupun rakyat hanya bisa menunggu keputusan elit.
Karena yang punya tiket untuk pencapresan ini adalah partai politik, yang menentukan adalah elit.
Semoga elit bisa mendengarkan suara rakyat bahwa semakin banyak pilihan.
Semakin banyak menu.
Semakin banyak capres dan juga cawapres yang akan berkontestasi.
Itu akan semakin baik pilihannya bagi masyarakat juga.
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Politisi PDI Perjuangan.
Dan juga Direktur Eksekutif Indikator Mas Burhanuddin Mutadi.
Sehat selalu, Bapak-bapak.